Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Biar gue tepati janji gue.
Kak Taufan, jangan, Kak. Edo nggak salah, Kak.
Tadi Edo datang ke sini karena untuk menjenguk Kava.
Tapi tiba-tiba Edo mendapati Kamila sedang muntah-muntah.
Makanya Edo langsung membawa Kamila ke rumah sakit.
Mana hasil tes lab kamu?
Tanpa henti, gelombang masalah datang silih berganti menerpaku.
Suamiku Fadil Renaldi dan anakku Kafa Arjuna Putra.
Salah satunya saat aku dipenjara karena membela.
Mertuaku.
Ke kantor polisi, Bu. Tunggu, tunggu, Bapak-bapak. Kalian salah tangkap. Sebenarnya.
Bukan ibu ini yang menyetir, tapi
Orang itu. Kak Fadil.
Kangen banget sama Kak Fadil. Kak Fadil itu seperti
Raja dalam hidup Mila. Dan Kava itu.
Jadi tidak bisa menidurkan Kava.
Aku hanya bisa memeluk Kava dari balik jeruji penjara.
Hatiku juga hancur berkeping-keping saat suamiku Fadil Renaldi dituduh sebagai pembunuh kepala desa.
Aku pasrahkan semuanya pada Yang Maha Kuasa.
Karena aku percaya pasti ada jalan keluarnya.
Peristiwa yang juga sangat memukul.
Saat aku berniat menyelamatkan buah hatiku, Kava.
Benturan kepala itu.
Membuat tanganku lumpuh hingga sekarang.
Kenapa bukan aku yang menyiapkan semua ini?
Iya, ada apa?
Fadil, kamu tolong bisa bawa Kamila keluar sebentar dari sini?
Soalnya kalau
Ya udah, ayo Mila, kita.
Ya Allah, Mila, kamu ngapain, Mila?
Kamila mau masak masakan untuk Kak Fadil.
Mila, kamu cemburu sama Andara.
Namun, kebahagiaan yang tiada tara juga aku dapatkan.
Allah begitu adil.
Allah Maha Penyayang.
Allah Maha Pengasih.
Diberikannya aku dan suamiku.
Kesempatan memiliki anak kandung lagi.
Kamu baik-baik aja?
sekarang kita masuk ke dokter
Ada apa dengan Kamila, Ma?
Kamila hilang.
Edo pergi ke mana, Tante?
Kamila ada hubungannya dengan Edo, gue semakin yakin kalau Edo.
Pergi sama Kamila. Iris kuping gua kalau gua salah. Iya, Pak, ayo, Pak.

Lu bawa ke mana istri gua? Edo, kapan sih kamu tobatnya? Berhenti dong.

Lo diem. Biar gue

Kamila harus tegar.
Dan dua yang tidak boleh mati dalam hidup Kamila.
Terima kasih ya Allah.
Karena hari ini Engkau telah memberikan berita gembira untuk kami.
Sekali lagi Engkau telah titipkan amanahmu dalam rahim istri hamba.
Dan kami sangat bersyukur akan hal itu ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Karena itu, berikanlah hamba dan istri hamba kekuatan untuk menjaga amanahmu ini, ya Allah.
Agar kami tidak kehilangan lagi bayi kami, ya Allah.
Berikanlah kami kesempatan untuk melahirkan dan membesarkan anak ini.
Karena dia adalah pelengkap bagi kami, ya Allah. Rabbana.
Dunya hasanah.
Kamu kenapa?
Mila sedih, Kak.
Kamu sedih kenapa, Mila?
Kita kan sedang bersyukur.
Kenapa anak kita harus hadir di tengah-tengah situasi seperti ini, Kak?
Kak Fadil tahu sendiri kan bagaimana keadaan Kamila.
Mengurus diri Kamila aja Kamila sulit.
Bagaimana Kamila bisa mengurus calon bayi kita, Kak?
Apalagi kalau nanti setelah dia lahir.
Kamila nggak bisa menggendong dia, Kamila nggak bisa memandikan dia.
Kamila nggak bisa menyuapinya makanan.
Ibu macam apa Kamila ini, Kak?